Terkait PPKM, memang mulai hari ini ada Inmendagri, instruksi Mendagri.
Bahwa Jakarta masuk level 2 tanggal 30 sampai dengan.
November, ya, dan juga dari BNPB.
Jadi kami nanti akan menyesuaikan, ya, mengeluarkan pergubnya.
Menyikapi instruksi Mendagri.
Jadi ini kita memang memasuki akhir tahun.
Libur akhir tahun ini sebentar lagi.
Jadi ini proses yang harus kita lalui, kita hadapi.
Mudah-mudahan dengan diberlakukannya level 2.
Ini menjadi warning, menjadi peringatan kita untuk lebih hati-hati lagi.
Melaksanakan protokol kesehatan lebih taat lagi.